Dapat orang disembunyikan di belakang mobil pickup.
Delapan pemudik yang bersembunyi di bak pickup ini terpaksa keluar satu persatu setelah ditemukan petugas. Dari luar kota.
Petugas pun langsung memeriksa suhu tubuh mereka.
Awalnya petugas curiga karena mobil dari luar kota dan penutup terpal tak diikat sempurna.
Saat diperiksa ternyata berisi orang.
Dari hasil pemeriksaan petugas, para pemudik ini merupakan buruh pabrik yang bekerja di Malang dan hendak mudik ke Surabaya.
Namun karena ada larangan mudik, mereka mengakalinya dengan sembunyi di bak pick up yang ditutup terpal.
Mereka terpaksa dipulangkan kembali ke kota asal setelah menjalani pemeriksaan dan pengecekan suhu tubuh.
Untuk keseluruhan normal suhu tubuhnya.
Namun karena mereka akan mudik dan Surabaya merupakan zona merah, kita sarankan untuk kembali ke Malang.
Karena ada juga larangan untuk mudik.
Ada sanksi tambahan lain selain dipulangkan?
Tidak ada, jadi kita hanya minta untuk kembali ke asal.